Bisa diceritakan kronologi jatuhnya helikopter ini kapan dan seperti apa?
Baik, Puspa dan juga saudara, saat ini saya masih berada di lokasi jatuhnya helikopter jenis BO 105M.
Dengan nomor PKEAH yang jatuh sekitar pukul 15 lebih 10 atau 3 lebih 10 menit sore tadi.
Di kawasan Situhiang, Sirna Putra, masuknya Kecamatan Cigalontang, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Pesawat ini menurut saksi mata yang sempat saya wawancarai di lokasi, atau helikopter ini maksud kami.
Sempat diketahui terbang rendah sebelum akhirnya jatuh di kawasan tebing lereng Pasir Ipis.
Yang memang di situ terdapat pepohonan yang cukup rimbun.
Kemudian juga ada.
Posisi helikopter saat ini masih berada di lokasi, belum dievakuasi.
Tim SAR, kemudian TNI, kepolisian juga sudah hadir di lokasi.
Tadi sudah dievakuasi 4 orang penumpang, termasuk salah satu di antaranya adalah pilot.
Dan mereka diketahui mengalami luka, yang satu orang penumpang perempuan belum diketahui identitasnya.
Ini sempat pingsan di lokasi, akhirnya dibawa ke rumah sakit Singaparna.

Terutama yang merupakan Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tasikmalaya.
Sejauh ini proses di lokasi polisi berusaha memasang garis polisi atau polisi lain.
Karena memang warga di sekitar sangat antusias untuk mendekati bangkai helikopter.
Yang masih berada di lereng tebing dan posisinya baling-baling dalam keadaan patah.
Dua baling-baling, kemudian juga ada kaca depan heli juga pecah.
Kemudian ada beberapa alat alat komunikasi dari
Para pilot yang berserakan di luar dan dengan kondisi yang cukup memprihatinkan, ada bercak darah di situ.
Dan sampai sejauh ini pihak Kodim 0612 saya lihat di lokasi sudah hadir juga.
Kemudian Kepolisian Resor Tasikmalaya juga hadir.
Basarnas dari Pos SAR Tasikmalaya juga hadir.
Dan kita masih menunggu apakah memang hari ini akan langsung dilakukan evakuasi.
Terhadap bangkai helikopternya atau bagaimana, saya juga belum begitu mengetahuinya.
Apakah cukup sulit sebelumnya mengevakuasi korban dan juga rencana untuk mengevakuasi barang bukti ini?
Betul sekali, karena ini posisinya berada di tebing Pasir Ipis yang memang dari bawah untuk naik ke lokasi ini lumayan curam.
Kemudian juga walaupun memang jarak tidak terlalu jauh dari areal pemukiman, hanya sekitar 2 sampai 3 kilo untuk jalan kaki.
Karena posisi tebing ini berada di atas.
Berada di seberang sungai.
Kemudian juga warga juga sebagian harus melintasi pemantang sawah yang kecil.
Jadi proses evakuasi sangat sulit atau boleh dikatakan memang terkendala begitu karena posisi sawah.
Pematang sawah yang kecil juga mungkin akan menyulitkan.
Termasuk tadi juga ketika evakuasi korban dari lokasi cukup menyulitkan.
Karena warga hanya dibantu beberapa.
Petugas kepolisian dan TNI juga berusaha membawa korban ini menggunakan ambulan dan juga menggunakan mobil kepolisian.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.